Hidup tidak dimulai saat kita membuka mata.
Tetapi saat kita berani melangkah untuk memberi arti.
Awali dengan uluran tangan dan tawarkanlah kepedulian.
Ingat, kita hidup tidak sendiri.
Maka jangan segan untuk berbagi.
Walau hidup terasa berat.
Dengan ketulusan, semua akan ringan teratasi.
Hidup tak hanya sebuah rutinitas.
Melainkan perjuangan untuk terus menebar manfaat.
Saya Alfian Raharjo untuk CNN Indonesia.